Derasnya arus barang impor yang masuk ke tanah air membuat sejumlah pelaku usaha dalam negeri mengalami kerugian.
Kementerian Keuangan telah resmi mengeluarkan aturan soal pengenaan pajak atas impor barang online dengan harga di atas Rp40.000.
Pemerintah mengaku kebijakan tersebut dilakukan demi melindungi pelaku usaha dalam negeri.
Asosiasi Pengusaha Indonesia atau APindo mencatat terjadi lonjakan barang kiriman yang masuk ke Indonesia pada tahun 2019 mencapai 57,9 juta paket.
Angka tersebut melonjak drastis dari tahun 2017 yang hanya 6,1 juta paket dan 2018 19,5 juta paket.
Barang-barang impor yang membanjiri tanah air ini diyakini masuk melalui beberapa pintu.
Seperti jasa titip.
Dan sebagian besar masuk melalui Kota Batam.
Sebagaimana diketahui, Batam Kepulauan Riau merupakan kawasan bebas perdagangan.
Pada prinsipnya, seluruh barang dari luar negeri yang masuk ke Batam tidak dikenakan bea masuk dan pajak impor.
Namun, ketetapan pemerintah dalam memberlakukan bea masuk barang kiriman juga akan ditetapkan di Batam dan mulai berlaku pada 30 Januari 2018.
Hal ini dilakukan demi menciptakan keadilan bagi bisnis digital.
Derasnya arus barang impor yang masuk ke tanah air dinilai sangat mengganggu aktivitas perdagangan para pelaku usaha dalam negeri.
Bahkan diprediksi pada 2018, pelaku usaha dalam negeri kehilangan pendapatan hingga 3,75 miliar dolar Amerika atau sekitar 51,15 triliun rupiah.
Paramita Cahya, CNN Indonesia.